Sementara PLN memastikan akan memberi kompensasi kepada pelanggan yang terkena dampak pemadaman listrik.
Padamnya listrik membuat kawasan di Jabodetabek, Banten, dan Jawa Barat lumpuh hingga setengah hari.
Pemadaman listrik serentak terjadi di sebagian Pulau Jawa sejak Minggu siang dan mulai pulih di beberapa wilayah sejak pukul 6 petang.
Pelaksana tugas Direktur Utama PLN, Sri Penny Inten Cahyani memastikan akan memberi kompensasi kepada pelanggan PLN yang terkena gangguan.
Salah satu bentuk ganti rugi yang diberikan berupa kompensasi pengurangan tagihan listrik bagi konsumen.
Nah, hitung-hitungannya itu memang tidak berupa cash, tetapi pada pengurangan terhadap KWH yang sudah dipakai pada periode rekening berikutnya.
Nah, itu sudah ada aturannya.
Dan PLN mengikuti atau komit konsisten kepada aturan tersebut.